Sejumlah warga dibantu relawan dan pihak terkait bahu-membahu membersihkan material banjir berupa pasir dan bebatuan di kawasan Sukuh Baru, Ujung Berung, Kota Bandung, Senin malam.
Banjir akibat jebolnya tanggul Sungai Cicalobak ini mengakibatkan satu sekolah dasar rusak parah.
Seperti inilah kondisi terkini permukiman warga di Jalan Suku Baru, Kecamatan Ujung Berung, Kota Bandung, pasca diterjang banjir bandang Senin sore.
Warga sekitar dibantu oleh SAR Jawa Barat, Damkar, PMI, TNI, Polri, BPBD Provinsi, dan relawan bahu-membahu membersihkan material banjir.
Banjir akibat jebolnya tanggul Sungai Cicalobak ini merusak bangunan Sekolah Dasar 106 Aji Tunggal Cijambe.
Selain rusak, halaman sekolah pun dipenuhi pasir dan bebatuan.
Yang paling menyedihkan dari jebolnya tanggul Sungai Cicalobak yang tepat berada di sekolah SD 106 Aji Tunggal ini adalah.
Selain material.
Sungai yang masuk ke halaman sekolah karena tembok sekolah yang atau tepatnya di sebelah kanan saya ini jebol sehingga seluruh sungai bersama materialnya masuk ke area sekolah ini.
Dan yang paling menyedihkan adalah Anda bisa lihat bahwa buku-buku yang ada di sekolah ini kondisinya semua terendam banjir dan dipenuhi lumpur.
Sehingga ini sangat kecil kemungkinannya bisa dibaca kembali.
Dan saat ini warga bersama berbagai unsur TNI, Polri, masyarakat sekitar sedang bahu.
Membahu menyelamatkan atau membersihkan puing-puing material yang menumpuk di SD 106 ini.
Saat kejadian, siswa kelas 3, 4, dan 5 yang sedang belajar berhasil dievakuasi.
Pihak sekolah akan meliburkan para siswa sampai sekolah benar-benar bisa ditempati.
Ya biasanya nggak gini, cuma halaman, biasanya air lewat aja dari sana gitu.
Nah, baru kali ini saya 2 tahun di sini kan Pak, baru kali ini.
Karena jebol itu biasanya kan nggak jebol, cuma ngepres ya Bu ya, ngepres sampai teras gitu.
Nggak pernah masuk, Pak, biasanya.
Selain merusak sekolah, banjir akibat tanggul jebol ini juga merendam rumah-rumah warga.
Akibatnya, warga harus bekerja keras menyingkirkan genangan air dan material banjir di rumah mereka.
Menurut saksi mata, kejadian ini merupakan terparah dari yang pernah terjadi.
Jadi saya datang kebetulan pulang kerja.
Langsung sini banyak orang banyak, langsung sini air udah meluap segini di jalan.
Ya, mungkin dari di sini juga sama.
Jadi lihat orang sudah yang banyak yang menyelamatkan anak-anak.
Termasuk saya juga sendiri membantu dengan Pak RT.
Jadi anak-anak dulu yang saya istilahnya pikirkan, ini masalah barang apa tidak.
Ya sedikitnya agak ini.
Alhamdulillah anak-anak semua murid dievakuasi dengan bantuan warga masyarakat.
Dengan orang tua murid kebetulan datang untuk menjemput.
Sebelumnya, sekitar pukul 3 sore hujan deras mengguyur wilayah Ujung Berung.
Kondisi tersebut menyebabkan naiknya debit air Sungai Cicalobak hingga mengakibatkan tanggul jebol.
Banjir setinggi 1,5 meter tersebut membuat evakuasi para korban yang sebagian siswa sekolah dasar berlangsung dramatis.
Hingga kini belum diketahui berapa kerugian dari peristiwa ini.
Zai Ul Haq, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.
Untuk mengetahui lebih lanjut kondisi terkini pasca tanggul jebol di Sukup Baru, Bandung, Jawa Barat,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Kiki Haryadi.
Ya, selamat pagi Kiki.
Kiki, bisa Anda ceritakan bagaimana kondisi terkini di sana?
Kalau saya lihat masih banyak sekali lumpur di belakang.
Anda akan melaporkan informasi pagi hari ini.
Silakan dengan laporan Anda, Kiki.
Selamat pagi Dea dan juga Yuda.
Itu yang kemudian dia katakan kalau misalkan saya gambarkan kondisi terkini di kawasan Sukup Baru di Kelurahan Pasir Indah, Kecamatan.
Ujung Berung Kota Bandung ini memang kondisinya cukup kondusif.
Dibandingkan dengan hari kemarin pasca terjadinya banjir bandang.
Yang kemudian terjadi sekira pukul 15 sore ataupun pasca ibadah sholat asar begitu.
Dan kami gambarkan kepada Anda kondisi terkini, memang kondisinya masih tersisa.
Ada beberapa material lumpur-lumpur betul yang kemudian tadi Anda katakan, Yuda dan juga Dea.
Dan kemudian memang banjir bandang yang kemudian terjadi pada kemarin sore ini.
Mengakibatkan setidaknya sejumlah rumah warga di Kelurahan Pasir Endah, Kecamatan Ujung Berung, Kota Bandung ini juga terdampak.
Salah satu yang kemudian terparah adalah
Di SD Aji Tunggal Cijambe ini.
Saya akan gambarkan kepada Anda bagaimana kondisi terkini di SD ini.
Sebetulnya ada dua SD yang kemudian terdampak.
Tapi yang paling parah ini adalah SD 106 Aji Tunggal.
Inilah gambaran terkini pada pagi hari ini, terpaksa SD ini pun tidak bisa melakukan kegiatan belajar mengajar.
Karena terdampak cukup parah.
Bahkan memang beberapa ruang kelas pun sudah tidak dapat digunakan.
Dan kita pun tidak bisa mengakses ke dalam.
Karena memang kondisinya cukup parah.
Sejumlah alat alat sekolah.
Seperti meja dan juga kursi juga terpaksa harus dikeluarkan.
Karena memang proses evakuasi kemarin juga cukup panjang dilakukan.
Dan yang paling disayangkan di sini adalah banyak sekali.
Ataupun bahkan semua buku-buku yang ada di dalam sekolah ini terpaksa ini hilang begitu saja.
Karena memang perpustakaannya berada di lantai pertama.
Sehingga memang tidak bisa terhindarkan dari banjir yang kemudian terjadi pada kemarin sore.
Bahkan seharusnya hari ini juga ada kegiatan belajar mengajar.
Bahkan siswa kelas 6 seharusnya ini mengikuti kegiatan pemantapan.
Teman-teman pada pukul 5.30 pagi tadi.
Karena memang kondisinya seperti ini.
Terpaksa sejumlah murid yang kemudian sekolah di SD ini tidak melakukan kegiatan belajar mengajar.
Padahal pada pertengahan April 2019 ini.
Sejumlah siswa siswi kelas 6 SD ini akan mengikuti ujian nasional.
Kemarin proses evakuasi terus dilakukan oleh pihak Basarnas.
Dan beruntung tidak ada korban jiwa sama sekali dari kejadian ini.
Namun sejumlah warga saat ini juga masih melakukan proses evakuasi.
Banjir yang kemudian ada di sini.
Dan yang kemudian menjadi fokus utama pada pagi hari ini akan dilakukan oleh Basarnas.
Adalah terkait dengan upaya pembersihan, teman-teman.
Rencana nanti pukul 9 pagi upaya pembersihan akan dilakukan.
Di sekitaran SD 106 Aji Tunggal Cijambe.
Dan untuk mengetahui informasi lebih jelasnya,
Saya akan berbincang dengan salah satu warga.
Ada Pak Misan. Pak Misan boleh bergabung di sini, Pak.
Ini adalah salah satu korban yang kemudian ada di lokasi pada kejadian Pamisan.
Boleh digambarkan kepada kami.
Kejadiannya seperti apa sebetulnya, Pak?
Mula-mula ya ada hujan sekitar 2.30.
Udan sebentar ya.
Tapi hujan reda lagi.
Itu ya istirahat.
Terus saya warung buka ya.
Buka anak-anak ada yang jajan.
Hingga gak lama itu hujan turun lagi.
Turun lagi, warung saya tutup.
Kemudian anak-anak masuk.
Sekitar jam 3 lebih.
15 menit lah atau hampir setengah empat.
Saya lagi di sini.
Tahu-tahu ini air dari sana di sekolah.
Dan air sampai menerjang ini gerbang.
Lalu gerbang dibuka ya.
Air deras datang ke sini.
Kena ke rumah ini langsung belok.
Pak Misan, kalau bisa digambarkan kemarin sore ketika pukul 15 lebih 15 menit begitu Pak.
Ketinggian air bisa mencapai berapa meter kurang lebih, Pak?
Ketinggian hampir 1 meter, Pak, dari sana.
Rumah Bapak juga menjadi korban, Pak?
Sekarang juga belum beres.
Sekarang lagi upaya pembersihan atau seperti apa, Pak?
Kalau ada air kan di rumah saya di.
Ada yang di bawah itunya lantai.
Di sana.
Penuh aja sampai malam saya bersihkan.
Pak Misan, kan yang kemudian ini apa namanya anak-anak kan sedang belajar mengajar begitu Pak.
Proses evakuasi anak-anak kemarin seperti apa?
Ada ini ada bapak guru ya, guru olahraga.
Sama-sama ini Pak Wawan ada petugas ini sama Satpol.
Kita untuk menanggulangi anak-anak kan anak-anak pada ada yang nangis, panik, yang panik.
Ada yang di atas.
Ada yang di bawah.

Yang di bawah ini paling riskan, mungkin itu Bapak, saya lupa lagi itu.
Jadi mengambil inisiatif.
Itu ada, itu kan tiang bendera.
Yang bendera dia patahkan.
Anak-anak turun ya.
Anak turun-turun dibimbing sama warga yang ada itu ya gerbang itu ya.
Lalu di anak satu-satu ya.
Terima kasih banyak Pak Misan atas informasi.
Jadi itulah tadi kronologis dari kejadian dari warga yang kemudian melihat, teman-teman.
Dan memang yang kemudian cukup memprihatinkan kondisi sekolah ini.
Tadi yang sudah saya katakan bahwa memang saat ini juga belajar mengajar tidak bisa dilakukan.
Dan rencananya dari pihak sekolah ini baru akan melakukan aktivitas belajar mengajar ketika ini sudah selesai dirapikan.
Dan 2 hari ke depan rencananya sekolah 106.
Aji Tunggal ini akan diliburkan sementara, teman-teman.
Dalam proses evakuasi juga akan dilakukan nanti tim SAR.
Kemudian juga PMI akan berkumpul sekira pukul 9 pagi nanti untuk kemudian bisa melakukan upaya pembersihan.
Yang jelas kondisi seperti ini akan terus bahu-membahu antar warga.
Tadi juga saya sempat berbincang.
Dan kemudian juga kalau tadi saya berbincang dengan sejumlah warga, ini bukan kali pertama.
Dalam arti air datang ke wilayah ini.
Ini sudah beberapa kali.
Namun ini yang paling terparah yang kemudian terjadi yang mengakibatkan sejumlah fasilitas, sejumlah rumah.
Bahkan sekolah dasar ini terdampak oleh air ataupun genangan banjir bandang yang kemudian terjadi di wilayah Kota Bandung.
Sementara demikian teman-teman, Dea dan juga Yudi.
Baik, terima kasih Kiki Haryadi.
Tadi melaporkan secara komprehensif bagaimana suasana di Bandung ya.